Inilah detik-detik evakuasi seorang lansia yang tercebur sumur sedalam 15 meter.
Oleh petugas pemadam kebakaran dan penyelamatan Kota Depok pada Selasa pagi.
Proses evakuasi berjalan dramatis.
Lantaran lokasi yang gelap sekaligus konstruksi bibir sumur yang sudah
Setelah berjibaku selama setengah jam.
Sang nenek akhirnya berhasil dikeluarkan dari dalam sumur dalam kondisi selamat.
Dan hanya mengalami keseleo sehingga tidak dibawa ke rumah sakit.
Kepala Bidang Penanggulangan Bencana dan Penyelamatan.
Dinas Pemadam Kebakaran Kota Depok, Welman Naipospos.
Mengatakan korban tercebur.
Sumur lantaran tergelincir saat hendak ke kamar mandi.
Tim Liputan CNN Indonesia.